Ya, kami berupaya semaksimal mungkin untuk itu dan mohon teman-teman juga bisa pahami nanti.
Prosesnya dicermati, kemudian bagaimana ketika putusan itu dijatuhkan.
Kalau realnya kan susah. Soal independensi itu kan sesuatu yang abstrak kan.
Konkretnya baru actionnya ketika kami sudah menjalankan proses itu dan kemudian menjatuhkan putusan.
Nanti bisa dinilai putusan itu.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.